Dan Rizky Renardi ada di Gelora Bung Karno saat ini.
Rizky, bagaimana kondisi terkini kedua tim Persija dan Bali United?
Siapa saja yang masuk ke daftar pemain cedera?
Ya, selamat siang Rian Hasri.
Berbicara pertandingan malam ini, final Piala Presiden antara Persija Jakarta melawan Bali United.
Ini merupakan pertandingan yang sangat menarik untuk kedua tim.
Pertama adalah kedua tim ini sama-sama berlaga di AFC, di Piala AFC.
Dan keduanya juga kemarin baru saya bertanding melawan tim dari negara lain.
Dan menariknya lagi memang kedua tim juga kemarin di Piala AFC menurunkan tim lapis kedua.
Diduga menurunkan tim lapis kedua dan keduanya pun menelan kekalahan.
Seperti Persija Jakarta kalah 0-3 dari Johor Darul Takzim.
Kemudian juga Bali United menelan kekalahan 1-3 dari Yangon United.
Dan untuk pertandingan malam ini, pertaruhan tentunya itu terjadi untuk Bali United.
Pada Liga 1 kemarin sempat melatih, namun dua laga pertama karena menelan kekalahan, dia dipecat diganti oleh Widodo Cahyono Putro. Dan saat ini juga memang Widodo Cahyono Putro difokuskan menjadi pelatih Bali United untuk laga AFC dan Hans Peter Scheller dijadikan pelatih untuk laga Piala Presiden 2018. Tentunya jika Bali United dapat memenangkan pertandingan, ini menjadi laga pamungkas dan pembuktian bagi Hans Peter Scheller.
Begitu juga Persija.
Publik Jakmania dan juga Persija Jakarta tentunya sangat haus.
Akan puasa gelar yang telah cukup lama dinanti oleh publik Jakmania terhadap Persija.
Malam ini tentunya akan menjadi pertaruhan bagi seluruh pemain Persija Jakarta.
Untuk membuktikan bahwa mereka dapat membawa pulang Piala Presiden 2018.
Dan berbicara pemain, memang Bali United sendiri.
Para supporter dan publik menunggu pertandingan pemain Irfan Bachdim yang sebelumnya cedera.
Dan diprediksi malam ini dapat segera bermain kembali.
Dan berbicara kedua tim juga memang ini menjadi pertandingan juru gedor tim yang berasal dari legion asing.
Pembuktian untuk keduanya untuk malam ini tentunya akan kita lihat di pertandingan final Piala Presiden pada pukul 19.30 malam nanti, Rian.
Kedua-duanya pasti akan menyedot perhatian yang cukup besar.
Baik dari supporter ataupun dari para penyuka sepak bola di tanah air.
Bagaimana pula skema penjualan tiket final Piala Presiden 2018 ini?
Ya Rian, memang untuk tiket pertandingan untuk laga final Piala Presiden ini dijual sebanyak 66.736 tiket.
Dan skema penjualan dibagi untuk penjualan tiket online dan juga on the spot.
Dan tiket on the spot sendiri itu dijual awalnya.
Pada Kamis lalu pada saat konferensi pers akan dijual sebanyak 12.000 tiket.
Namun ketika hari H, hari Sabtu ini ternyata penjualan on the spot itu dijual hanya 4.000 tiket.
Dan dibuka di tiket box pada pukul 10 pagi.
Antusiasme penonton dan lonjakan supporter dari kedua tim yang datang ke Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Tentunya menyedot lebih banyak lagi jumlah pembeli tiket.
Dan memang dipastikan jumlah tiket sudah ludes terjual dari 4.000 tiket yang dijual on the spot.
Dan untuk penonton yang belum mendapatkan tiket tidak usah khawatir karena memang dari panitia pun telah menyediakan alternatif lain.
Yakni disediakan dua layar besar untuk penonton yang berada di luar kawasan Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Yang berada di Plaza Timur satu dan juga berada di Plaza Utara.
Dua layar ini akan disediakan untuk semua penonton yang berada di luar kawasan Stadion Rian Hasri.
Baik, Rizky Renardi, produser lapangan CNN Indonesia, terima kasih sudah melaporkan.
terima kasih sudah melaporkan